Mahkamah Kehormatan Dewan DPR RI mengungkap mobil Alphard berplat DPR yang digunakan bunuh diri anggota Satlantas Polresta Manado adalah palsu.
Wakil Ketua MKD DPR RI Nazaruddin Dek Gam menyebut berdasarkan STNK, pemilik mobil bernama Indra Pratama.
MKD bersama kepolisian melakukan verifikasi dengan mencocokkan data STNK dengan nomor kendaraan.
Selanjutnya MKD akan memanggil pemilik mobil Indra Pratama 15 Mei mendatang.
Indra Pratama juga merupakan pemilik rumah yang jadi lokasi tempat kejadian perkara bunuh diri anggota Satlantas Polresta Manado, Brigadir Ridal.
Yang jelas laporan ke kami itu adalah pemilik mobil Indra Pratama.
Dan berarti hari ini tadi udah dilakukan pemeriksaan, Pak? Belum.
Belum, karena kita masih masa reses, kita akan manggil mereka tanggal 15 ya.
Berarti tadi masih pemeriksaan hanya sebatas mobilnya saja berarti?
Kita hanya verifikasi, kita tanya ke polisi, pemilik yang pakai 2312 kemarin siapa?
Di STNK disebutkan Indra Pratama di Jalan Tegal Perang ya.
Mampang Prapatan, lebih kurang seperti itu.
Brigadir Ridal tewas diduga bunuh diri dalam mobil Alphard di kawasan Mampang, Prapatan, Jakarta Selatan 25 April.
Dari rekaman CCTV, mobil Alphard hitam menggunakan plat 2.